Pemerintah meniadakan mudik Lebaran selama tanggal 6 hingga 17 lalu.
Namun sejumlah tempat wisata tetap dibuka oleh pemerintah yang akhirnya mengundang kerumunan.
Pemerintah pun dinilai hanya memprioritaskan sektor ekonomi.
Selama libur Lebaran 2021 lalu, sejumlah tempat wisata dipadati.
Atau bahkan membludaknya pengunjung dari sejumlah wisatawan daerah.
Yang menuntut pemerintah Provinsi DKI Jakarta, Jawa Barat, dan Pemda lainnya.
Untuk menutup sementara lokasi tempat wisata tersebut.
Tak hanya membuka tempat wisata, pemerintah juga memberikan promo staycation hotel.
Yang awalnya ditujukan sebagai bonus bagi warga yang tidak mudik.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno menilai.
Membludaknya tempat wisata menjadi salah satu sinyal kemauan serta kesiapan warga.
Untuk kembali berwisata selama masa pandemi.
Kendati kesiapan protokol kesehatan oleh
Para penyelenggara wisata tetap menjadi evaluasi pemerintah. Tingkat permintaan untuk pariwisata dan ekonomi kreatif itu sudah mulai bangkit. Namun yang harus dipastikan adalah kesiapan protokol kesehatannya. Di hotel dan restoran kita mendapati kepatuhannya cukup ketat dan disiplin. Namun di beberapa destinasi wisata dan taman-taman rekreasi perlu ditingkatkan.
Nah, ini yang menjadi evaluasi kita, apalagi akan ada beberapa liburan ke depan.
Waisak, maupun liburan-liburan yang lain.
Oleh karena itu, kami berikan pengarahan yang jelas.
Sementara itu, menurut Akademisi Trisakti Trubus Rahardiansyah,
Kebijakan larangan mudik dan tetap membuka tempat wisata.
Menunjukkan pemerintah hanya memprioritaskan sektor ekonomi.
Dengan mengabaikan.
Maka di tempat lain atau di bidang lain, sektor lain.
Seperti pariwisata itu dibuka, juga tempat ibadah juga dibuka.
Nah, itu tujuannya supaya perekonomian tetap berjalan, Mbak.
Perekonomian, kebangkitan ekonomi itu nilainya tak setinggi atau tidak setimpal lah, setimpal dengan pengorbanan yang akan kita hadapi dalam hal penanganan COVID gitu loh, Mbak. Dengan membludaknya pengunjung yang memadati sejumlah tempat wisata selama libur Lebaran, epidemiolog Griffith University, Dicky Budiman mengingatkan potensi Indonesia sebagai negara pusat penyebaran virus corona. Oh, Indonesia punya potensi, punya potensi. Gelombang pertama yang panjang dan menguat itu menandakan selama ini intervensi yang kita lakukan tidak berhasil meredam laju penyebaran dari COVID-19 ini. Terus pertanyaannya, apakah kita akan meledak? Ya, dalam 1-3 bulan ini kita akan mengalami. Kita akan mengalami ledakan itu. Keduanya
yang akan kita hadapi dalam hal penanganan covid